Aku boleh nanya sesuatu?
Sebenarnya sekarang gimana sih hubungan kamu dengan Mas Rahmadi?
Udah sampai tahap apa?
Kom, ada yang beli tuh.
Gak ada, Cing.
Cuman Adam baru.
Ah, tadi ada orang gue lihat banget dah tuh.
Siapa yang mau beli sih, Cing?
Orang ini room juga.
Lah, Rum, kok lu di situ?
Ah, berarti gue salah lihat dong.
Ya udah, terusin lagi ah.
Jangan tidur juga, Cing.
Waalaikumsalam, Teh Rere.
Apa kabar nih cantik?
Alhamdulillah baik, Cing.
Syukur kalau begitu.
Kalau Derere sehat dan baik.
Cing Mahmud jadi senang hati.
Ngobrolnya di rumah kamu aja ya.
Soalnya toko nggak di.
Nggak ada yang jaga.
Bawa ke rumah.
Ya udah deh, Mbak.
Kita ke rumah Rum aja yuk. Yuk.
Nih.
Di sini aja gak apa-apa kan Mbak Rere?
Kedengerannya kayak suara cewek.
Kapan si Rumana ke toko?
Ya, kali aja dia pulang.
Ya nggak usah dipikirin deh.
Kan kalau dia ada kan bisa ngobrol sama anak Ramadi di sini.
Iya juga sih.
Udah deh, gak usah diganggu.
Abang pulang dulu ya, Rum.
Permisi ya, assalamualaikum.
Tapi kalau bukan.
Ya mana Abah tahu, Mi.
Kalau Umi penasaran, ya lihat aja sendiri.
Abah aja.
Gak, mau juga.
Jadi Mbak Rere mau ngomong apa?
Aku barusan habis dari rumahnya Robi.
Robi tadi sakit di kantor.
Terus aku anterin dia pulang.
Aku boleh nanya sesuatu?
Sebenarnya sekarang gimana sih?
Hubungan kamu dengan Mas Rahmadi.
Udah sampai tahap apa?
Tapi Rum lagi gak mau bahas soal itu.
Bukannya seperti itu, tapi kalau.
Memang hubungan kamu dengan Robi.
Sudah benar-benar tuntas.
Aku sangat ingin mendekati dia.
Sebagai seorang kekasih.
Bukan hanya sebagai partner kerja.
Mbak Rere sama Bang Robi selama ini.
Dia hanya partner kerja profesional Rum.
Kita sama sekali nggak pernah bersentuhan.
Dan aku rasa kamu pasti sangat mengenal Robi.
Dan bagaimana dia menanggapi sebuah hubungan percintaan.
Udah mulai punya perasaan sama Robi.
Sangat ingin mendekati dia, Rum.
Ya itu pun kalau memang kamu sama Robi udah gak ada hubungan lagi.
Mbak Rere sama Bang Robi bener-bener nggak ada hubungan apa-apa.
Ya seperti yang aku tadi bilang sama kamu, Rum.
Kami hanya sebatas partner kerja aja.
Dan aku rasa juga.
Robi belum mencintai aku sekarang.
Kamu pernah dekat sama dia.
Dan aku juga mau minta saran sama kamu, Rum.
Gimana ya caranya untuk ngedeketin Robi?
Kamu mau kan bantuin aku?
Aku hanya berprasangka buruk sama Bang Robi.
Saya segera ke kantor sekarang.
Aku udah harus ke kantor.
Tapi kita bisa nggak ketemu lagi dan ngebahas soal ini?
Ya udah kalau gitu. Ya.
Kita baru datang, dia mau pulang.
Iya, Ncing, udah dipanggil sama kantor.
Ya udah deh, hati-hati.
Jangan ngelamun di jalan.
Kalau ngelamun, ingat muka encing.
Dijamin pasti kagak ngelamun.
Iya, Cing, makasih ya.
Ya itu pun kalau saya nanti ingat sama pesennya Encing.
Ya.
Niat banget denger nasihat gue.
Ya udah kalau gitu pamit dulu ya.
Rum, kalau dia jadi tante lo pas banget nih.
Nah, ini yang nggak pas.
rum kemana lu
Mana lo? Rum, Rum, kenapa kok masuk-masuk nangis?
Kenapa itu dia?
Rumana tadi di luar sama siapa ya?
Sama Rere, kenapa emang?
Kok dia nangis masuknya tiba-tiba?
Ada apa tuh?
Nah ya tahu, tadi kagak nangis.
Pasti nih ada hubungannya sama Rere.
Au ah, puyeng.
Bang.
Bang.
Rum nyesel banget cemburu buta sama Bang Robi.
Maafin Rum, Bang.
Rum udah mutusin hubungan kita.
Apalagi sekarang ada Mbak Rere.
Nah, ini kayaknya pas nih buat si Robi.
Obat buat siapa tuh, Cing?
Ini obat buat si Robi.
Kalau dia minum ini, insya Allah.
Biar Sulam aja yang nganterin ke dia.
Gak usah, gue aja lam.
Sulam ada yang mau diomongin.
Kalian mau nasihatin dia.
Udah nggak usah, lo aja. Iya.
Nih.